Puluhan ulama Nahdlatul Ulama NU Jakarta Barat Selasa pagi menyatakan sikap mendukung pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 01 Jokowi Maruf Amin.
Di kediaman Ma'ruf Amin di Jalan Situbondo, Menteng, Jakarta Pusat.
Kedatangan ulama NU Jakarta Barat disambut Maruf Amin.
Usai pertemuan, Ma'ruf memberikan sorban kepada ulama NU Jakarta Barat yang hadir dalam silaturahmi.
Puluhan ulama NU Jakarta Barat kemudian menyatakan dukungannya kepada pasangan calon nomor urut 01 Jokowi Ma'ruf Amin.
Ma'ruf Amin berpesan jangan melakukan hal yang bisa memecahkan bangsa, fitnah maupun penyebaran berita bohong atau hoax pada pemilihan presiden 2019 mendatang. Pada mereka supaya kita jangan melakukan hal-hal yang bisa menimbulkan perpecahan, jangan melakukan hoax, jangan melakukan fitnah. Walaupun kita misalnya ingin membela.
kedatangan ulama nu jakarta barat disambut maruf amin
Bahasa kitanya tabayun dulu, jangan begitu percaya saja. Dan tetap.